Pelaku balap liar di Jalan Andi Pangeran Pettarani, Kota Makassar diamankan polisi. Beberapa
Di antaranya sempat berupaya melarikan diri, namun gagal. Salah satu peserta balap liar menangis.
Histeris hingga berlutut di kaki anggota polisi. Ia meminta dibebaskan dan diizinkan pulang.
Polisi membubarkan balap liar pada Jumat dini hari setelah mendapatkan informasi dari masyarakat.
Yang resah dengan aksi itu. Selain pelaku balap liar, polisi juga mengamankan 6 sepeda motor.
Yang digunakan untuk balapan. Polisi membawa pelaku yang berasal dari Makassar, Goa, dan Maros.
Serta kendaraannya ke Polrestabes Makassar untuk dilakukan proses hukum, yaitu tilang. Jadi.
Sempat terjadi insiden saling tarik-menarik sehingga mengakibatkan 3 unit kendaraan.
Anggota mengalami rusak parah. Yang menangis tadi?
Yang menangis tadi sempat mengelabui petugas.
Untuk tidak diamankan kendaraannya.